Yang sangat kuat dan tegar, Wi. Oleh karena itu kamu nggak boleh ngecewain.
Aku, Andre dan orang-orang yang menyayangi kamu, Wi. Kasihan Sita. Dia sangat merindukan kehadiran.
Kamu harus sembuh ya, Wi. Kamu harus cepat sadar. Aku kangen banget sama kamu.
Sepertinya keadaan kamu masih sama seperti setahun yang lalu ya, Wi.
Tapi aku heran.
Kenapa Andre begitu memperjuangkan?
Padahal keadaan kamu gak ada perubahan sama sekali.
Tapi aku yakin kesabaran orang tuh pasti ada batasannya.
Dan pada saat itu tiba,
Andre pasti akan memutuskan untuk mengakhiri semua ini.
Dan memulai semuanya dengan yang baru.
Dan itu bersama aku tentunya.
Sampai pada saat waktunya tiba.
Akhirnya saya ketemu Nonila juga di sini.
Aku tanya, kamu ngapain ke sini?
Saya ke sini ikut terapi.
Gimana cara ngerawat anak dengan keterbelakangan.
Mental kayak Lara, Non.
Habis Nonila dihubunginnya susah banget.
Udah hampir setahun Nonila nggak pernah hubungin Lara.
Tanya keadaan Lara gimana.
Emang Nonila udah gak peduli lagi apa sama Lara?
Non, Nonila tahu nggak?
Lara ini udah ngalamin apa aja, Non?
Lara ini diejek, Non, sama anak-anak tetangga sebelah, Non.
Dikatain, nggak ada yang pada mau temenan sama Lara, Non.
Katanya takut pada ketularan, Non.
Asal Nonila tahu.
Udah gak ada yang peduli lagi sama Lara, Non.
Apalagi Nonlila sebagai ibu kandungnya sendiri.
Jelas aja saya masih peduli.
Saya ngelakuin semua ini untuk Lara.
Kamu ngerti dong untuk masa depannya dia.
Sekarang aku tuh punya tujuan yang lebih penting daripada ini semua.
Ya, asal kamu tahu, Dewi itu lagi koma.
Dan aku lagi disibukin untuk ngurusin anaknya Dewi, si Sita, dan juga Andre dan semuanya, Gustaf.
Jadi semua itu lebih penting daripada Lara.
Lara ini anak kandung Nonila sendiri, Non.
Udah sini biar aku yang gendong.
Yaudah aku gendong.
Udah oke.
Lara, ini sama ibu.
Asal kamu tahu, ibu tuh sayang.
Tadi barusan kamu bilang apa?
Eh, asal lu tahu ya.
Lucu banget sih bercandanya kalian.
Satria ya bukan lah, ini bukan anak.
Aku.
Jadi aku tuh suka nyumbang di salah satu yayasan.
Nah, yayasan itu banyak anak kecilnya.
Dan ini salah satu anaknya.
Nah, si Gustaf juga relawan di situ.
Ya kan, Gustaf?
Mau dirawat ya?
Soalnya lagi nggak enak badan.
Tadi aku pikir.
Ya udah, lupain aja, nggak penting.
Orang belum punya anak kok.

aku tau untukmu
gak tahu atau apa kabarnya apanya
kayak aku orang orang informlogo ya
orang ini lebih ukuran
Gadis yang
Sangat kuat dan tegar, Wi.
Oleh karena itu kamu gak boleh ngecewain aku.
Andre dan orang-orang yang menyayangi kamu, Wi.
Dia sangat merindukan kehadiran kamu, Wi.
Kamu harus cepat sadar.
Kamu makan dulu ya.
Makasih, Ma, aku nggak lapar.
Sejak Dewi ulang tahun, kamu gak makan-makan sampai sekarang.
Udah dong, Ma. Aku nggak lapar, aku bilang.
Kamu pernah seperti ini waktu Sita meninggal dulu.
Kamu harus sadar sekarang kamu seorang ayah.
Kamu nggak boleh lemah.
Sita membutuhkan kamu, kamu harus makan.
Bilang aku harus kuat, aku nggak bisa, Ma.
Kamu nggak boleh cengeng, kamu harus kuat menghadapi semua ini.
Ini ada apa, Andre? Ini ada apa?
Andre nggak mau makan.
Sejak ulang tahun Dewi dia nggak mau makan.
Aku benar-benar nggak salah.
Aku sanggup.
Mama nggak suka ngeliat kamu kayak begini.
Benar-benar nggak sanggup, Ma.
Tante, tante, udah. Biar saya yang cobain.
Tadi.

Tante. Ri, di sebelah itu kamarnya Sita.
Kalau dia dengar kejadian ini, nanti dia mikir apa? Ya kan?
Dan sekarang kamu nggak mau makan.
Kalau kamu nggak mau makan, nanti kamu sakit.
Kalau kamu sakit, siapa yang ngerawat Sita?
Kamu kan ayahnya, harusnya kamu juga mencurahkan perhatian kamu ke dia.
Sekarang kamu makan ya. Jangan buat Dewi sama Sita jadi sedih. Ya, kamu.